Tidak diundang pada hari ulang tahun PKS, Fahri Hamzah pun mengkritik pimpinan PKS.
Hal ini disampaikan Fahri dalam kegiatan ngopi bareng dengan masyarakat Sumbawa di sebuah warung kopi di Sumbawa, Nusa Tenggara Barat.
Merasa tak dianggap sebagai kader PKS, Fahri mengkritik pimpinan PKS saat ini yang telah menyebar doktrin yang salah dalam tubuh PKS.
Ia mengaku sudah lama tidak diikutsertakan dalam urusan PKS dan seolah-olah ia sudah dipecat PKS.
Menurut Fahri, hal ini terjadi lantaran ada segelintir pimpinan PKS yang sekarang membawa kultur buruk bagi kader-kader lainnya di PKS.
Seolah-olah orang tuh kalau sudah di apa namanya istilah mereka dipecat itu, orang tuh nggak boleh dikenal lagi. Nah, ini kultur jelek gitu loh yang dibawa oleh beberapa gelintir pimpinan.
Dan itu sebabnya saya mengatakan sebaiknya pimpinan PKS sekarang ini, ya, terutama pimpinan tertingginya, menyadari bahwa ini sebuah kesalahan yang harus dihentikan. Ya.
Karena ini merugikan partai di masa yang akan datang.